Senin siang meninjau kesiapan personel arus mudik Lebaran 2022 di Pos Terpadu Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Selain meninjau pos vaksinasi booster khusus pemudik, didampingi Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Suntana dan Kapolresta Bandung Kombes Pol Kusworo Wibowo, Wakapolri juga melihat sejumlah
Fasilitas lainnya seperti pos makanan dan minuman gratis, kursi pijat refleksi hingga tempat bermain anak. Guna mengantisipasi kemacetan, Polri akan berlakukan kontraflow dan sistem buka tutup jalur. Kesiapan dan kesungguhan dari seluruh jajaran Polda Jabar beserta stakeholder terkait untuk melaksanakan kegiatan pengamanan itu.
Tadi juga saya melihat melalui jalur udara dengan pesawat helikopter.
Belum terlihat peningkatan arus yang signifikan.
Yang akan melaksanakan mudik Lebaran ini.
Tapi tadi dari paparan Pak Kapolda, dari paparan Pak Kapolres,
Saya sudah melihat langkah-langkah antisipasi dan langkah-langkah inovasi yang dibuat oleh jajaran Polda Jabar.
Maupun Polresta Bandung ini untuk menghadapi situasi-situasi yang terjadi.
Apabila itu terjadi kemacetan lalu lintas dan lain sebagainya.
Di antaranya langkah-langkah yang dilakukan itu adalah dengan menyiapkan rekayasa manajemen lalu lintas.
Seperti dengan melaksanakan one way, tentunya nanti berdasarkan diskresi kepolisian.
Dan berdasarkan situasi yang terjadi, disiapkan langkah-langkah itu.
Dan kalau memang perlu dilaksanakan kontraflow.
Jadi kalau kontraflow tidak berhasil, nanti dilaksanakan one way. Ya.